Pernah menemui atau mengalami sendiri hal seperti ini saat berkendara di jalan raya?
Emak-emak pengemudi motor menyalakan lampu sen namun malah berbelok ke arah berlawanan.
Atau menyaksikan unggahan di medsos seperti ini.
Mak-mak bermotor yang tiba-tiba masuk jalan tol.
Ya, meski tak semua pengendara wanita melakukannya, beberapa kejadian viral tersebut
Mau tak mau, seperti mendukung berkembangnya stigma negatif terhadap emak-emak pengendara motor.
Sebuah perusahaan pembuat game tanah air bahkan membuat game yang seolah menyindir fenomena bahayanya bertemu emak-emak pengendara motor di jalanan.
Tapi emak-emak yang satu ini berbeda.
Seolah-olah ingin menunjukkan bahwa tidak semua emak-emak membahayakan keselamatannya sendiri dan orang lain saat berkendara.
Wanita yang belum diketahui identitasnya ini dengan lihai menjalani tahap demi tahap ujian praktik untuk mendapat SIM C.
Wah, salut dan acungan jempol.
Ya buat emak-emak yang satu ini.
Beragam komentar positif pun datang dari warganet.
Banyak yang berpendapat jika saja semua pengendara mendapatkan surat izin mengemudi setelah lulus ujian seperti ini.
Mungkin pelanggaran lalu lintas yang sering terjadi dapat dikurangi.